Jadi wajar lah kalau pakai kacamata hitam biar nggak dikenalin orang. Gimana sih kamu ah?
Biar nggak dikenalin orang. Eh, Kak, aku tuh bukan siapa-siapa ya. Emang kakak artis.
Lagian kita tuh bukan mau penyelidikan, orang kita mau nyamperin langsung ke orangnya.
Ah, udah ah. Gak usah pakai kacamata kayak gini, nanti kita salah orang lagi.
Oh iya tuh orangnya.
Yaudah kita ke sana yuk.
Ya iyalah, masa nggak disamperin, ayo buruan lah.
Oh, kenalin nama aku Candy dan yang ini nih temanku Terry.
Aku gak kenal sama kalian.
Lagian mamaku juga bilang kok kalau aku nggak boleh ngomong sama orang yang nggak dikenal.
Katanya orang seperti itu penjahat.
Gila lu ya, penjahat, penjahat aja lu.
Merry, tenang aja, kita tuh bukan penjahat kok.
Kita juga bukan orang yang gak dikenal.
Kita tuh temennya papa kamu, Om Fuad.
Siapa tuh Om Fuad? Aku nggak kenal.
Mary, Mary, masa kamu tuh nggak kenal sih sama bapak kamu sendiri, Om Fuad?
Sekarang Om Fuad lagi sakit, kasihan. Dia tuh setiap hari nyebut-nyebut nama kamu terus.
Udah aku bilang kan, kalau aku itu nggak kenal sama orang yang namanya Om Fuad.
Eh, Mer, lu tuh masih kecil.
Nggak ngakuin bokap lu sendiri.
Lu tuh kualat lu ya ntar lu.
Udah mendingan sekarang lu temuin bokap lu bentar ya.
Eh, tunggu dulu.
Eh, lu santai.

gak usah bilangin ya
Eh, santai dong.
Bro, ayo, mana?
Buruan cabut, cabut ah.
Nggak pakai lama.
Wah, si Mary tuh emang keterlaluan banget ya.
Tega banget sih dia bilang kita maling lah, penculik lah.
Sampai-sampai kita tuh dikejar-kejar orang.
Untungnya kita kabur.
Ya iyalah kalau dia emang sebel sama kita.
Soalnya kan dikira kita tuh utusan Om Fuad.
Lagi pula kamu tahu sendiri kan?
Om Fuad yang pernah cerita sama aku.
Mama itu udah cuci.
Sampai Merry tuh benci banget sama Om Fuad.
Ya, kalau gitu kita nggak bisa bikin mereka berdua baikan lagi dong, Ken.
Kamu tuh gak usah nyerah dulu.
Kalau misalnya Mary tahu,
Batuk-batuk darah gara-gara mikirin diet mulu.
Iya, pasti kan dia juga kangen sama Om Fuad.
Nah, kalau gitu aku bakalan bikin Merry percaya.
Kalau Om Fuad tuh bener-bener sayang sama Mary, Ken.
Ya ampun, Terry.
Kamu kok sampai terharu kayak gitu sih?
Kamu tuh udah mikirin ya pertemuan ayah sama anaknya besok?
Terharu apanya, perih.
Tahu kena bawang, aduh.
Buset deh, perih banget ya.
Kayak adegan yang isinya cuma basa-basi itu dibuang-buangin aja, Om.
Yang dibanyakin adegan-adegan yang sedih, terutama tuh yang.
Nah, pas adegan ini nih, Om.
Pas Om Fuad lagi nyium bonekanya Mary, ditambahin bayang-bayang foto Mary dikit, Om.
Biar kelihatannya lebih dramatis, lebih sedih, Om.
Lo emang berbakat lo Ter jadi kameramen.
Kakaknya siapa dulu dong?
Yaudah ya, Om ya.
Hebat ya, Kak.
Udah ngasih tau Fuad.
Terus diedit lagi sama Om Benny.
Untung aja kakak menolongin aku.
Ya kalau misalnya nggak ada Kak Terry, aku nggak tahu deh harus ngapain lagi.
Ya iyalah, Ken.
Ya itulah enaknya punya kakak cowok, ya nggak?
Tapi gimana caranya ya ngasih DVD-nya ke Mary?
Wah, jangan sampai deh nanti kita dikejar-kejar lagi sama orang sekampung.
Tenang aja, Ken.
Tapi si Mary kan nggak bisa diajak ke tempat rame.
Ah, kita harus ajak dia ke tempat sepi yang gak banyak orang.
Terus baru deh kita unjukin DVD ini. Gimana?
Iya, terus kita ajak ngomong, baru nanti kita kasih DVD-nya kan?
Ya tapi kita ngasihnya di mana?
Tenang aja, semalam aku sama Aldi sama Steven tuh udah survei tempat kecil-kecilan.
Ya di sana tuh tempatnya enak, sepi kan.
Dan aku juga udah nyuruh Steven bawa mobilnya itu.
Yang banyak alat-alatnya itu kan?
Udah capek-capek ke rumah sakit, tapi kenapa kamu gak mau terapi sih?
Yang mau ke sini kan kamu, yang maksa juga kamu. Aku udah bilang dari tadi, aku nggak mau terapi.
Ayo dong, Ton. Tangan kamu kan udah semakin halus motoriknya.
Kaki kamu juga udah bisa digerakin kan? Kamu udah bisa ngerasa kan?
Walaupun cuma sedikit, tapi itu kan kemajuan besar, Ton. Dibanding waktu kamu baru sadar dulu.
Yaudah, sekarang kita terapi ya.
Cuma sejam kok, nggak lama, ya.
Prit, aku nggak mau seminggu 3 kali terapi.
Kamu nggak lihat apa? Kemajuanku sama uang yang kamu buang.
Gak sebanding kan?
Kamu masih nggak sadar juga berapa lukisan yang udah kamu jual.
Lihat, tanganku masih lumpuh, kaki juga masih lumpuh.
Pokoknya aku mau pulang.
Ton, waktu kamu masih koma, aku berusaha mencoba segalanya sendiri, Ton.
Kadang-kadang aku emang suka putus asa.
Kamu selalu bikin aku semangat lagi, Ton.
Tapi Ton, sekarang kan kamu udah sadar.
Kenapa kamu gak nolongin aku untuk nyembuhin diri kamu sendiri, Ton?
Aku masih mengingat.
Masih terus berharap.

Antoni, kamu kok pakai tunggu-tunggu?
Uang segala sih? Aku rela kok ngelukis seumur.
Hidup, nggak tidur tiap malam.
ada siapa orang melupainya
Ton. Di obeng, di obeng. Ye.
apa yang jalankan langsung dalam lari
Emang nggak ada orang cowok.
Kabel yang
Nah, gitu dong. Ah.
Tolong lu liatin di kabel anten yang di atas nih.
Udah kenceng belum?
Kalau belum kenceng, lu kencengin ya skrup-skrupnya ya.
Ini montir gimana sih?
Masa promotor juga disuruh kerja?
Kenapa lu yang jadi promotor gue?
Iya, lu kan yang order kerjaan ke gua. Gimana sih lu?
Tapi kan gratis, Di.
Emangnya si Terry mau nyewa?
Hah? Mau bayar?
Terry tuh mau nyewa, dia bayar pakai duit.
yang bener lo di
Aduh, yaudah deh.
Kita bagi dua, 50-50, oke?
Yaudah deh.
Kalau gitu gue mau jadi rekan kerja lo.
Buat naktir Hani makan malam.
Udah suruh-suruh kerja lagi ya.
Susah punya saudara mata duitan.
Sono, sono, ah.
Loh, kenapa balik, Pak?
Itu di depan ada perkebunan, Non.
Kemarin kita lewat sini nggak ada tanda verboden.
Ya udah, lewat jalan potong di situ aja, Pak.
Daripada kita ketangkap polisi.

dan keuestoin parent pemerintahan dan eej

baiklah mabuk bauk pak
iya sih pak

Aduh, tenang aja, Pak.
jangan tenang aja pak
eh pak pak pak
Kayak penculik aja.
Nyenggot-nyenggot orang di tengah jalan.
Mary, maafin aku ya kalau misalnya aku emang pakai cara nggak sopan.
Ya cuman karena percuma kalau misalnya aku pakai cara sopan.
Kamu sendiri gak sopan sama aku.
Mer.